Kita ke dalam negeri, Timnas Indonesia memanggil 28 pemain untuk menghadapi Burundi di FIFA Matchday akhir bulan ini.
Beberapa di antaranya merupakan mereka yang kini bermain di luar negeri.
Dari 28 nama yang dipanggil, beberapa di antaranya adalah pemain yang berkarir di luar negeri.
Seperti Elkan Baggott, Asnawi Mangku Alam, Jordi Amat, Pratama Arhan, Saddil Ramdani,
Serta pemain yang baru saja resmi menjadi WNI, Shane Pattynama.
Sementara sisanya adalah pemain yang merumput di Liga Indonesia.
Skuad kali ini juga berisi campuran para pemain muda dan senior.
Ada beberapa nama yang sebelumnya dibawa ke Uzbekistan untuk mengikuti Piala Asia U20.
Seperti Muhammad Ferrari, Donitri, Dava Fasya, dan Zaki Ashraf.
Indonesia akan melawan Burundi pada 25 dan 28 Maret di Stadion Patriot Candrabhaga, Bekasi.